Berbagai kisah inspiratif dari berbagai daerah di Indonesia mewarnai musim haji tahun ini.
Seperti seorang kakek penjual susu di Sidoarjo yang menabung selama 20 tahun.
Dan juga nenek penjual nasi aking di Nganjuk yang sejak suaminya meninggal menabung untuk berhaji.
Setiap hari, Muaji mempersiapkan gerobak untuk kemudian berkeliling menjajakan susu di kawasan sekitar tempat tinggalnya.
Dan setiap harinya, selama 20 tahun, warga desa Sidokepung, Kecamatan Buduran, Sidoarjo ini
Menyisihkan keuntungan hasil berjualan susu sebesar 30 hingga 40 ribu rupiah.
Bersama istrinya Holifah, di kloter 74, Muaji akan menunaikan ibadah haji pada 10 Agustus mendatang.
Muaji mengaku saat ini bersama istri selalu olahraga berjalan kaki mengelilingi kampung sebelum bekerja.
Untungnya itu orang-orang cash semua. Bayarnya. Iya. Perasaan bahagia dan haru pun nampak jelas di wajah Tarjiah, nenek 78 tahun dengan 4 cucu yang setiap
Dan berjualan nasi aking di Pasar Wage Nganjuk. Usaha mengumpulkan uang dengan cara berjualan nasi

Ke Tanah Suci dimulai saat suaminya meninggal dunia. Bisa berangkat haji ini menabung sejak kapan, Mbak? Sejak ditinggal suami kira-kira 15 tahun.
Dari upayanya menyisihkan penghasilan berjualan nasi aking, botol bekas, dan koran bekas di bawah tempat tidur.
Kini, Tarjiah menunggu hari keberangkatannya ke rumah Allah.